Hujan dengan intensitas tinggi menyebabkan Sungai Galih di Temanggung, Jawa Tengah meluap dan menyebabkan banjir.
Akibatnya pondasi satu rumah milik warga roboh.
Dari rekaman video milik seorang warga, terlihat banjir besar Sungai Galih di wilayah Temanggung, Jawa Tengah merobohkan pondasi dan lantai rumah milik warga.
Akibatnya lantai 3 ruangan rumah tersebut hanyut terbawa.
Derasnya aliran Sungai Galih mengakibatkan hanyutnya rumah.
Meski demikian, tidak ada korban jiwa.
Banjir terjadi setelah sebelumnya hujan deras dengan intensitas tinggi mengguyur sejumlah wilayah di Temanggung.
banjir terjadi setelah hujan ras dengan intensitas tinggi menghujur sejumlah wilayah di temanggung